Kementerian Komunikasi dan Informatika akan menghentikan siaran televisi analog dan beralih ke siaran TV digital secara nasional.
Paling lambat 2 November mendatang.
Bagaimana kesiapan dari Kementerian Kominfo menghadapi migrasi siaran TV analog ke digital dalam waktu kurang dari 2 bulan?
Kita akan bahas bersama staf khusus Menteri Komunikasi dan Informatika Rosarita Niken Widiastuti.
Selamat sore, Bu Niken.
Selamat sore, Mas Ya.
Dan sebelumnya kita juga sudah mendapatkan konfirmasi dari anggota Komisi 1 DPR RI M. Farhan.
Namun hingga saat ini masih belum bisa bergabung bersama dengan kami.
Ibu Niken, saya ingin bertanya bagaimana kesiapan dari Kementerian Kominfo terhadap ASO pada 2 November nanti.
Ya, Kominfo sudah menyiapkan ASO ini sejak hampir 2 tahun yang lalu. Yang pertama tentunya memastikan bahwa infrastruktur siaran TV digital di seluruh Indonesia ini sudah selesai. Kemudian di samping itu juga
Kominfo tentunya melakukan.
Melakukan persiapan untuk pembagian set top box khususnya.
di samping itu juga
Koordinasi dengan penyelenggara.
Sudah mempunyai komitmen.
Set top box untuk rumah tangga.
Topografi masih kurang.
Maka pemerintah dalam hal ini Kominfo.
Kominfo sudah menyediakan.
Kurang lebih 1 juta set top box untuk rumah tangga mainstream.
Nah, di samping itu juga bersama dengan lembaga penyiaran.
Dan juga berbagai.
Media.
Melalui berbagai platform.
Agar masyarakat mengetahui.
Yang dilakukan oleh MUI bahwa 88,8%
Ke siaran TV.
Demikian Mas Reza.
Bu Niken, ini kita lihat kalau negara tetangga kita di ASEAN, Malaysia,
Singapura, atau Brunei.
singapura atau brunei
Sudah menjalankan televisi digital.
Sejauh ini apa yang menjadi hambatan dan juga tantangan?
Dari Kementerian Kominfo dalam migrasi siaran TV analog menuju digital?
Jadi memang masing-masing negara itu.
Mempunyai tantangannya sendiri.
Jadi untuk di Indonesia.
Sebelum ada undang-undang Cipta Kerja.
ASO ini tidak dilaksanakan karena belum ada landasan hukumnya.
Nah, setelah ada Undang-Undang Cipta Kerja.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Dan mengamanat bahwa paling lambat 2 tahun setelah disahkannya undang-undang ini.
Maka harus dilaksanakan ASO atau analog off.
Atau penghentian analog.
Jadi setelah ada undang-undang.
Maka saat ini perahu bisa berjalan.
Namun di samping itu juga di pemerintah.
Dan dari lembaga penyiaran penyelenggara MOOC.
Mempersiapkan kelompok untuk rumah tangga miskin.
Bu Niken, ini sebenarnya apa sih yang membuat beberapa daerah tertunda ASO-nya?
Misalnya di Jakarta yang harusnya jadwalnya Agustus.
Lalu ini mundur menjadi Oktober dengan daerah sekitarnya.
Begitu ya, ada Bogor, Tangerang, Bekasi begitu.
Karena untuk gantian siaran.
Itu harus memenuhi kriteria yang tepat.
Kriteria yang ditetapkan oleh Kementerian Kominfo.
Untuk menilai kesiapan suatu wilayah itu bisa diberlakukan analog switch off.
Analog di wilayah yang akan siarannya.
Kemudian wilayah yang tercakup dengan siaran televisi analog.
Sudah siap dengan siaran digital.
Tentunya bantuan set top box untuk rumah tangga miskin di daerah tersebut.
Nah, mengingat ada beberapa kriteria yang harus dipenuhi.
Maka tanggal 25 yang lalu memang tunda.
Namun demikian memang dilakukan.
Multiple jadi tahap.
Setelah semua kriteria itu.
Oke, baik. Berarti optimis juga ya Bu, tanggal 2 November nanti akan kekejar begitu dengan segala persiapannya ya?
Ya, tentunya harus optimis karena ini merupakan amanah dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Oke, baik, ini bagaimana dengan pembagian set top box, Bu?
Apakah akan terkejar sebelum tanggal 5 Oktober nanti karena waktunya kurang lebih kurang dari 2 minggu nih, Bu?
Ya, jadi dari penyelenggara MOOC, Kominfo.
Tiap hari kita melakukan koordinasi untuk memantau pembagian set top box.
Hingga terpasang di masing-masing rumah tangga miskin, miskin ekstrim.
Jadi.
Sudah memperhitungkan bahwa.
Oke, baik. Bagaimana dengan di luar set top box gratis, Bu?
Ini ketersediaan di lapangannya seperti apa?
Tadi kami rapat koordinasi selain dengan penyelenggara MOOC.
Dengan Gabel, Gabungan Pengusaha Elektronik.
Dari Gabel memastikan bahwa saat ini pihak Gabel itu justru overproduksi.
Jadi tidak perlu dikhawatirkan karena set top box untuk masyarakat mampu tersedia di marketplace.
Ataupun di toko toko elektronik atau di website melalui aplikasi.
Yang dimiliki oleh para pengusaha elektronik.
Karena set top box yang dibeli oleh masyarakat adalah set top box yang sudah.
Set top box yang sudah tersertifikasi oleh Kementerian Kominfo.
Jadi ada 45 merek akan saja dipilih.
Harga antara 150 sampai dengan 300.
Oke baik, Bu Niken, sebenarnya masyarakat juga bertanya-tanya.
Apa saja sih keuntungan dari masyarakat dengan adanya migrasi dari siaran TV analog menjadi siaran TV digital, Bu?
Jadi keuntungan yang pertama adalah masyarakat akan mendapatkan kualitas siaran yang sangat bagus.
Jadi tidak terpengaruh cuaca, misalnya hujan, tidak ada kresek-kresek lagi.
Tidak ada bintik-bintik semut, tetapi gambarnya itu akan lebih bersih.
Suaranya lebih jernih dan juga lebih canggih.
Karena kita bisa setting misalnya untuk parenting ya.
Untuk anak anak, program program yang memang ramah anak.
Tapi di samping itu, dengan adanya analog switch off ini adalah untuk penataan frekuensi.
Seperti kita ketahui bahwa frekuensi siaran.
TV analog membutuhkan satu TV satu frekuensi.
Sementara di Indonesia ini terdapat 693 stasiun penyiaran.
Lembaga penyiaran. Berarti membutuhkan frekuensi sebanyak.
Padahal dengan siaran digital, satu frekuensi bisa digunakan antara 6 sampai
12 sangat efisien.
Nah, frekuensi yang tersisa ini yang tadinya digunakan untuk broadcasting.
Dialihkan untuk broadband, untuk memperluas jaringan internet.
Di tengah pandemi, di mana kebutuhan akan internet sangat tinggi, dan.
Kalau frekuensinya tidak ada, maka akan dilakukan perluasan akses internet juga sulit.
Dengan adanya migrasi ke digital ini merupakan solusi.
Sehingga juga bisa ditingkatkan kualitas akses internet.
Misalnya internet kecepatan tinggi atau 5G.
Ini bisa dikembangkan.
Nah, kemudian yang selanjutnya adalah untuk siaran TV digital.
Nantinya masyarakat dapat mendapatkan informasi kebencanaan.
Kita tidak mengharapkan.
Tetapi seandainya ada bencana.
Secara otomatis semua televisi itu akan memberikan notifikasi untuk kewaspadaan.
Dan di samping itu agar frekuensi di wilayah-wilayah perbatasan itu tidak terinterferensi.
Atau tidak terganggu dengan siaran-siaran dari negara tetangga.
Oke, banyak sekali manfaat yang bisa.
Dapatkan begitu ya.
Bu Niken, ini kalau misalnya kita bahas.
Tadi kan Bu Nika juga sudah mengatakan bahwa.
Sudah dibagikan banyak sekali set top box kepada rumah tangga miskin begitu ya.
Apa saja sih evaluasi dari mereka?
Apakah memang edukasi dan juga sosialisasi dari migrasi siaran TV analog menjadi siaran TV digital ini sudah tepat sasaran begitu?
Ya, dari masyarakat yang selama ini berkomunikasi dengan kami.
Dan melakukan sosialisasi di seluruh Indonesia.
Masyarakat memang mendapatkan informasi tentang atau analog.
Ini lebih banyak dari televisi.
Nah, selain itu juga dari sosialisasi yang kami lakukan, kami melakukan sosialisasi melalui media massa, media sosial, media luar ruang.
Kemudian juga tatap muka, webinar.
Dan berbagai platform untuk sosialisasi.
Mengingat masyarakat itu kan sangat.
Segmentasi.
Sangat luas. Jadi masing-masing segmentasi kita lakukan sosialisasi sesuai dengan target audience dari masyarakat.
Oke, baik baik, dengan banyaknya manfaat.
Tadi kita tunggu bagaimana yang terdekat di
Jabodetabek begitu ya 5 Oktober nanti.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Staf Khusus Menteri Komunikasi dan Informatika.
Rosarita Niken Widiastuti. Selamat sore.